Ketua DPC PDIP Solo FX Hadi Rudyatmo membantah calon independen Bagio Wahyono dan FX Suparjo merupakan pasangan yang dimunculkan.
Agar Gibran Rakabuming Raka tidak melawan kota kosong di Pilkada Kota Solo.
Menurut Rudi yang juga wali kota Solo, Jumat siang calon independen sesuai dengan aturan dan mekanisme demokrasi.
Saya itu tidak mau dituduh independen itu calon boneka, aku mau.
Udah, demokrasi tetap jalan sesuai dengan aturan, begitu aja.
Mau kotak kosong ya siap, mau independen ya kita siap, itu aja.
Aku karena selama saya menjadi ketua DPC tidak pernah ada mahar untuk partai kok.